Setelah terdakwa Ferdy Sambo, Kuat Maruf dan Ricky Rizal minta dibebaskan atas dakwaan pembunuhan Yosua dalam pembelaannya.
Rabu pagi, giliran terdakwa Putri Candrawathi membacakan pembelaan.
Dalam pledoi atau pembelaannya, Putri mengungkapkan ingin sekali kembali menjaga dan juga melindungi serta mendampingi anak-anaknya.
Terdakwa Putri Candrawathi membacakan sendiri nota pembelaannya dengan judul Surat dari Jeruji.
Jika Tuhan mengizinkan, saya ingin memeluk putra-putri kami.
Hal ini disampaikannya saat hadir mengikuti persidangan lanjutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu pagi.
Dalam persidangan kali ini, sambil membacakan isi pledoi, Putri kembali menangis. Yang mulia,
Pembacaan nota pembelaan disebutnya sebagai ungkapan dari seorang perempuan yang disakiti, dihujam stigma.
Dipisahkan dari anak dengan tuduhan rapuh dan mengada-ngada.
Istri Ferdy Sambo itu tetap mengaku bahwa dirinya telah mendapat kekerasan seksual yang dilakukan Yosua.
Dalam akhir pledoinya,
Putri juga mengungkapkan ingin menjaga, melindungi, dan mendampingi anak-anaknya.
Beranikan diri bercerita kepada orang yang paling saya percaya.
Yang mulia, sungguh saya ingin menjaga dan melindungi anak-anak kami.
Mendampingi mereka dan kembali memeluk mereka.
Serta menebus segala kegagalan saya sebagai seorang ibu.
Saya berharap saya dapat kembali bersama anak-anak saya.
Untuk menguatkan jiwa anak-anak kami menghadapi peristiwa ini.
Dan berita-berita di media serta publik yang sering menyudutkan kami sebagai orang tua.